Polri akan menindak tegas anggota Polri yang menembak warga yang menolak pertambangan di Desa Katulistiwa, Tinombo Selatan, Parigi Moutong, Sulawesi Tengah.
Polri telah mengirim tim khusus untuk mengusut kejadian ini dan tim Labfor telah melakukan uji balistik untuk mengetahui senjata asal peluru, untuk mengetahui dari satuan mana senjata yang digunakan.
Yang sudah dibentuk oleh Bapak Kapolda, ada Dirkrimum, kemudian ada Inafis, kemudian hari ini juga kita datangkan tim Labfor dari Polda Sulawesi Tengah dalam rangka untuk mengungkap peristiwa tersebut setuntas-tuntasnya.
Demonstrasi warga menolak tambang emas di Parigi Moutong, Sulawesi Tengah berujung korban jiwa.
Satu orang dilaporkan tewas akibat tertembak.
Saat massa dibubarkan paksa oleh aparat.
Apakah Polri akan menindak tegas anggotanya yang menjadi pelaku penembakan terhadap korban yang menolak penambangan di Desa Katulistiwa, Tinombo Selatan, Parigi Moutong, Sulawesi Tengah?
Kita akan membahasnya dan sudah bergabung bersama kami sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom melalui sambungan Zoom.
Kabid Humas Polda Sulteng Kombes Pol Didik Supranoto.
Selamat sore, Pak Didik.
Dan Kepala Kampanye Jaringan Advokasi Tambang Jatam, Bung Melki Nahar.
Selamat sore, Bung Melki.
Ya, selamat sore.
Saya pertama akan ke Pak Didik terlebih dahulu.
Bagaimana perkembangan penyelidikan yang dilakukan kepolisian dan mengapa ada aparat yang membawa peluru tajam pada saat membubarkan massa pengunjuk rasa?
Baik, terima kasih Mas Taufik.
Perlu saya sampaikan.
Terakhir yang dilaksanakan oleh pihak kepolisian dalam memproses.
Tindak lanjut dari kejadian kemarin, hari Sabtu atau hari Minggu dini hari.
Bahwa pihak kepolisian dalam hal ini Polda Sulawesi Tengah telah membentuk tim.
Yang terdiri dari.
Propam, kemudian dari Itwasda, ada Reskrim, Intel, dan juga di backup oleh Labfor dari Makassar.
Propam telah memeriksa 17 orang.
Orang anggota kepolisian.
Dan juga mengamankan lima.
Dalam ini adalah senpi pendek.
Dari jangka pendek ini nanti akan.
Karena di sini sudah ada tim dari Labfor.
Kita cocokkan dengan proyektil yang ditemukan di TKP.
Untuk menemukan senjata mana yang meletus dan.
Mengenai korban tersebut.
Nah, jadi sampai sekarang masih dalam proses penanganan propam.
Dan juga uji balistik oleh.
Lapor yang sekarang bekerja ada di sini.
Nanti perkembangan akan kita sampaikan.
Nah, seperti yang disampaikan oleh Pak Kapolda,
Bahwa Polri akan bertindak secara profesional.
Kita akan menuntut.
Dan tentunya juga akan dikenakan.
Sesuai dengan hukum yang berlaku.
Sesuai dengan perbuatan yang dilakukan.
Lalu mengapa sampai tadi saya sebutkan
Ada peluru tajam.
Tidak cukupkah dengan menggunakan water cannon saja?
Untuk membubarkan massa?
Jadi perlu saya sampaikan.
Sudah sesuai dengan SOP, Mas.
Tetapi masih ada beberapa oknum polisi.
Yang tidak patuh pada SOP itu.
Nah, makanya sekarang tugas dari Propam.
Adalah mencari personil.
Yang tidak patuh.
yang tidak patuh pada sop itu
Dilakukan pemeriksaan oleh Propam.
Dan sudah 17 orang.
Mengumpulkan semua senjata.
Yang ada di Polres ini.
Terutama jangka pendek.
Karena diindikasi peluru yang itu adalah senjata pendek.
Nanti akan kita lakukan uji balistik.
Nah, kenapa masih ada?
Tadi sampaikan.
Pasti ada anggota yang tidak patuh pada SOP.
Apa yang diarahkan oleh Kapolres.
Pada saat sebelum melaksanakan pengamanan.
Tadi Anda sebutkan ada 17 personil.
Yang sudah diperiksa.
Termasuk juga 15 senpi.
Apakah ada juga warga yang diamankan?
Ada sekitar 59 warga.
Terkait unjuk rasa kemarin?
Masih diamankan, diperiksa begitu?
Atau sudah dibebaskan?
Pada hari Minggu dini hari.
Memang ada yang diamankan.
Tapi setelah diminta keterangan.
Kemarin malam itu.
Sudah langsung diizinkan kembali.
Untuk pulang ke rumah masing-masing. Ada
Semuanya sudah kembali.
Saya bergeser ke Bung Melki.
Pengunjuk rasa yang tewas dengan luka tembak.
Ini menjadi bukti ada tindakan brutal aparat.
Dan kericuhan dalam pembubaran blokade jalan.
Yang menewaskan seorang warga.
Dan ini telah menyalahi aturan Kapolri.
Tanggapan Anda seperti apa?
Kejadian yang menyebabkan satu orang tewas kemarin.
Tidak akan terjadi.
Dua hal bisa terpenuhi.
Satu adalah terkait dengan
Kebijakan izin tambangnya itu sendiri.
Kalau seluruh prosesnya melibatkan warga.
Barangkali polemik yang kemudian berujung pada konflik.
Pasti tidak terjadi.
Karena yang terjadi selama ini.
Proses penerbitan izinnya.
Status eksplorasinya dinaikkan menjadi operasi produksi.
Pada tahun 2020 itu.
Warga sama sekali tidak tahu menahu.
Tidak pernah terlibat.
Itulah yang kemudian membuat.
Menentang sejak awal.
Lalu yang kedua adalah.
Kejadian kemarin itu.
Tidak akan pernah terjadi kalau.
Menyampaikan apa yang menjadi aspirasi dan.
Jadi warga yang melakukan aksi yang jumlahnya ribuan itu.
Hanya meminta kesediaan gubernur untuk bertemu.
Sehingga aspirasi mereka itu bisa didengar.
Sekaligus bisa ditindaklanjuti.
Ke Kementerian SDM.
Untuk kemudian bisa mencabut izin tambang PT.
Nah, dua hal ini yang krusial dan tidak dilakukan.
Dan itu yang kemudian menyebabkan konflik itu bisa pecah.
Pihak kepolisian juga seperti yang disampaikan beliau tadi.
Terbukti melanggar SOP-nya sendiri.
Itu artinya jika kemarin.
Andai saja Gubernur Sulawesi Tengah.
Bersedia bertemu dengan para pengunjuk rasa.
Kericuhan tidak akan terjadi, begitu?
Persis, karena aksi warga itu.
Kan sejak pagi ya.
Sekitar jam 10 begitu.
Warga terus bertahan bahkan sampai sore.
Menunggu gubernur datang untuk menepati janjinya.
Karena seminggu sebelumnya itu.
Melalui staf ahli Gubernur Sulteng.
Itu berjanji untuk bertemu dengan warga.
Makanya kemudian warga menagih janji itu.
Untuk kemudian gubernur bisa terpakai.
Nah, sayangnya sampai sore bahkan malam.
Gubernur tidak menepati janjinya.
Warga pasti kesal.
Warga pasti kecewa.
Karena aspirasi dan tuntutan mereka tidak didengar gitu loh.
Jadi warga paham bahwa urusan pencabutan izin itu.
Ada di Kementerian SDM.
Tapi gubernur punya tanggung jawab juga.
Untuk kemudian meneruskan.
Apa yang menjadi aspirasi dan tuntutan warga.
Gitu loh. Bukan justru membiarkan.
Bukan justru mengabaikan.
Yang kemudian polisi mengambil tindakan.
Sampai kemudian terjadi kekerasan.
Kemudian ada satu orang yang.
Tewas tertembak begitu.
Ya, kasus kerusuhan.
Atau penolakan unjuk rasa di Parigi Mutong.
Ini juga terjadi.
Dan menjadi polemik.
Kemudian pertambangan ini.
Nah, dari jaringan advokasi pertambangan sendiri,
Apa catatan yang dilihat?
Banyak.
Sekarang ini kan.
Sedang menjadi polemik begitu.
Yang terjadi di Wadas begitu.
Apa yang menjadi catatan yang harus di.
Lihat oleh pemerintah sebenarnya?
Ada beberapa hal ya.
Sampai kemudian mengapa.
Tiba-tiba konflik agraria.
Terutama terkait dengan tambang ini.
Tentu saja terkait dengan.
Dibuat secara sepihak begitu.
Tanpa melibatkan partisipasi publik.
Atau partisipasi warga itu sendiri.
Jadi perusahaan tambang.
Tiba-tiba mendapat izin.
Lalu kemudian masuk ke satu wilayah.
Lalu melakukan eksplorasi.
Melakukan operasi produksi.
Nah, mengapa kemudian warga menolak?
Di seluruh tahapan proses penerbitan izinnya itu sendiri.
Yang sebetulnya krusial.
Itu warga sama sekali tidak pernah dilibatkan.
Jadi semua berlangsung di atas meja.
Pengambil keputusan atau kebijakan.
Dan cenderung transaksional.
Lalu kemudian yang kedua adalah.
Sudah kebijakannya berlangsung dalam ruang tertutup.
Diambil secara sepihak oleh pemerintah.
Ketika warga melakukan penolakan.
Ada resistensi di warga.
Pendekatan yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan aparat juga cenderung represif.

Itu yang kemudian membuat.
Polemik, membuat konflik sosial.
Antara warga dengan warga yang lain.
Atau warga dengan perusahaan.
Atau warga dengan aparat.
Dua hal itu.
Yang memang selama ini.
Tidak pernah dievaluasi secara serius.
Kasus yang terjadi di Parigi Moutong.
Bukan kasus pertama.
Badas sebagai kasus.
Tapi ada begitu banyak kasus-kasus lain.
Luput dari perhatian kita semua begitu.
Mulai dari Maluku bagian utara,
Kemudian Sulawesi bagian tengah.
Sampai di wilayah Nusa Tenggara sana.
Jadi ini kayak bom waktu.
Tidak berangkat dari aspirasi warga. Sehingga ketika warga menolak, ketika warga menentang, ya rasional gitu. Dan itu yang mesti.
Didengar, bukan justru represif begitu ya, seperti yang kita saksikan selama ini. Baik, kembali ke Pak Didik. Pak Didik, bukan tidak mungkin jika keinginan atau tuntutan warga tidak dipenuhi, maka resistensi itu
Akan terus terjadi. Lalu apa yang akan polisi lakukan? Tapi tahan dulu jawaban Anda, kita akan kembali usai jeda. CNN Indonesia Newsroom akan kembali saat lagi. Anda kembali bersama
Bersama CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan mengenai demonstrasi warga di Pari.
Berujung korban jiwa bersama Kabid Humas Polda Sulteng Kombes Pol Didik Suprano.
Dan Kepala Kampanye Jaringan Advokasi Tambang Jatam Melki Nahar. Pak Didik, pertanyaan saya tadi, jika tuntutan warga
Belum juga dipenuhi, bertemu dengan gubernur atau meminta IUP dari PT Trio Kencana untuk dicabut begitu, bukan tidak mungkin resistensi itu akan terus terjadi. Apa yang akan polisi lakukan?
Ya, baik. Jadi tugas kepolisian selain melakukan pengamanan, kita juga melakukan pencegahan, Mas. Jadi untuk mencegah hal tersebut tentu pihak kepolisian juga akan berkoordinasi dengan pemerintah daerah. Nah, dalam hal ini Pak Kapolres sudah berkoordinasi dengan pemerintah daerah tadi sore untuk mencari jalan yang terbaik, untuk mencari penyelesaian yang terbaik. Nah, namun dalam hal apabila terjadi nanti misalnya ada penyampaian pendapat, ini juga
Dengan prosedur. Paling tidak ada pemberitahuan dan sebagainya. Kemudian yang menjadi permasalahan seperti kemarin yang terjadi itu.
Dengan menutup jalan. Sedangkan jalan ini adalah akses satu-satunya.
Dari Sulawesi Tengah menuju ke Gorontalo sampai ke Sulawesi Utara. Begitu juga sebaliknya. Nah, makanya kemarin pada saat kejadian, kepolisian memang harus untuk membuka blokade itu. Kalau tidak pun nanti.
Konflik baru di situ. Karena antrian sudah cukup banyak, sudah sampai 7 kilo lebih, baik itu dari Sulawesi Tengah atau dari wilayah Gorontalo. Itu sudah menjadi konflik, sudah mulai ribut pengguna jalan dengan massa unjuk rasa. Sampai jam 12 malam, makanya kita berupaya untuk membuka. Akhirnya toh terjadi.
Kemudian untuk mencegah terjadinya tindakan yang kemarin dilakukan oleh anggota dan itu dianggap tidak sesuai dengan SOP, tentu ini akan menjadi PR bagi pihak kepolisian, terutama Polisi Tengah, untuk melakukan analisa kembali, menekankan kembali anggotanya mulai dari pangkat yang tertinggi di situ seperti Kapolres untuk lebih melakukan pengawasan lebih ketat lagi dan juga memberikan arahan yang lebih detail sebelum pelaksanaan pengamanan, terutama untuk penggunaan senjata dan sebagainya. Ya, Ya, Pak Didik, dari hasil pemeriksaan Ini akan kita lakukan, Mas.
Blok lahan-lahan pertanian warga, kemudian pemukiman.
Kecamatan Tinombo Selatan gitu ya. Nah, perjuangan penolakan tambang yang dilakukan oleh warga ini.
maka resistensi itu akan terus terjadi lalu
apa yang akan polisi lakukan
Terutama terkait dengan kebijakan tambangnya yang masuk di wilayah pemukiman, yang masuk di wilayah pertanian warga, begitu. Nah, itu yang mesti dibereskan, ya. Karena
kita akan kembali usaid jeddah
cnn indonesia newsroom akan kembali